Pemerintah memastikan bantuan subsidi upah sebesar Rp600.000 bagi pekerja dengan gaji di bawah 5 juta ditunda.
Alasan penundaan adalah karena Kementerian Tenaga Kerja membutuhkan waktu untuk validasi data yang sudah masuk.
Penundaan ini tentunya menuai rasa kecewa dari kalangan pekerja yang merasa berhak atas bantuan tersebut.
Terutama bagi kalangan buruh yang memiliki gaji sesuai upah minimum.
Yakni di bawah 5 juta rupiah per bulannya.
Mereka berharap penundaan tidak berlangsung lama.
Apalagi subsidi tersebut sangat dibutuhkan untuk meningkatkan daya beli. Sebenarnya sih kami kemarin kan sempat dapat sih beritanya bahwa kemarin sudah mulai didistribusikan begitu, tapi ya sebenarnya dari kami sebagai karyawan sendiri sangat mengharapkan adanya bantuan ini sih Bang, karena menurut kami kebijakan ini tepat khususnya bagi karyawan untuk meningkatkan daya beli khususnya.
Cuma gaji di bawah 5 juta.
Ya, harapan kita sih dari buruh ya, jangan sampai tunda.
Apalagi udah berharap banget gitu ya, udah lama-lama juga.
Mungkin buruh nanti kecewa gitu kan.
Ya, harapannya tunda sehari dua hari bisa langsung dicairkan gitu.
Ya pengennya sih tetap dicairin ya, jangan sampai ditunda-tunda lagi.
Apalagi ya keadaan kayak gini, kadang kerja juga kan banyak dirumahkan.
Kita juga ngarepin ada uang dari pemerintah.
Apalagi ngedengar ditunda.
Kayak gini sedih mah sedih, udah berharap tapi ditunda lagi.